Ketegangan terjadi di halaman Puskesmas Ngetos.
Nganjuk, Jawa Timur pada Rabu sore.
Kedua pihak ini sempat bersitegang.
Usai kerabat salah satu korban longsor.
Winarsi meyakini bahwa jasad yang baru ditemukan.
Merupakan kerabatnya, Muryanto.
Sementara Muhammad Latif, warga setempat,
Membenarkan bahwa jenazah yang baru ditemukan tersebut.
Adalah Riono yang merupakan adik iparnya.
Sesuai dengan hasil identifikasi tim dokter. Pak, tadi yang meninggal namanya siapa? Yono. Pak Yono. Apanya Bapak? Hubungannya dengan Bapak? Adik ipar, adik ipar. Dari mana nggak meyakininya, Pak? Dari keluarga. Bapak melihat wajahnya, Pak?
Menurut Tutik Purwanti, selaku penanggung jawab.
Tim dokter spesialis forensik dan DVI Polda Jatim.
Dari hasil pemeriksaan dan identifikasi,
Korban disimpulkan beridentitas Riono, 45 tahun.
Sementara korban atas nama Murianto sudah ditemukan.
Dan sudah teridentifikasi pada Selasa kemarin.
Di samping hasil identifikasi dari tim DVI,
Jenazah Riono cocok dengan ciri-ciri yang disodorkan oleh keluarganya.
Untuk pemeriksaan tim DVI Polda Jatim.
Pada hari ini kita mengidentifikasi jenazah B.
10 sebagai Tuan Riono.
Meyakininya, Bu, dari data-data.
Pemeriksaan kami berdasarkan pemeriksaan DVI.
Dengan data primer yaitu dari gigi dan mesis.
Usai diberikan penjelasan oleh petugas,
Akhirnya Winarsih meyakini bahwa Muryanto adalah jenazah.
Yang kemarin ditemukan sesuai hasil dari identifikasi tim DVI Polda Jatim.
Insiden ini pun akhirnya diselesaikan secara kekeluargaan.
Agung Wibowo, Nganjuk, Jawa Timur.